Sementara itu, bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Rashid Baswedan bertemu dengan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Periode 2014-2019 Susi Pujiastuti. Anies bertemu Susi dalam kunjungannya ke Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Dari video dokumentasi yang dikirimkan kepada awak media, Anies terlihat sedang menikmati langit senja Pangandaran.
Sambil menikmati suguhan yang disajikan oleh mantan Menteri Kelautan dan Perikanan periode pertama dari Presiden Joko Widodo itu.
Pertemuan ini berlangsung pada Senin sore, usai Anies menghadiri acara reuni sekolah di Yogyakarta.
Dalam pertemuan ini, Anies tidak membeberkan apa saja yang dibahas dalam pertemuan.